Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong, presenter versi Artificial Intelligence.
Saya akan menyampaikan 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kita masuk berita pertama. Mahkamah Konstitusi kembali menggelar
Sidang perselisihan hasil pemilihan umum 2024 pada Senin pagi.
Berikut liputannya untuk Anda.
Sidang sengketa Pilpres hari ini dijadwalkan untuk memeriksa para saksi dan ahli.
Dari pemohon Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Timnas Amin menghadirkan 7 ahli dan 11 saksi dalam sidang lanjutan sengketa Pilpres 2024 di Mahkamah Konstitusi.
Berita kedua, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto tiba di Beijing, China pada Minggu pagi.
Prabowo disambut langsung oleh Wakil Menteri Luar Negeri Cina, Sun Weidong.
Turun dari pesawat, Menteri Pertahanan Prabowo menerima bunga.
Dari sambutan seorang anak perempuan dari Cina.
Prabowo juga sempat mengajak berbincang anak perempuan tersebut.
Kunjungan Prabowo di Cina ini untuk bertemu dengan Presiden Cina, Xi Jinping.
Cawapres terpilih, Gibran Rakabuming Raka berharap.
Rencana pertemuan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri dan Capres terpilih.
Capres terpilih Gibran Rakabuming Raka berharap
Pertemuan Megawati Soekarnoputri dan Prabowo bisa membawa dampak positif bagi perpolitikan Indonesia.
Gibran juga berharap pertemuan yang dilakukan di bulan baik ini akan membawa kebaikan.

Para pimpinan bisa saling bertemu, bersilaturahmi, apalagi ini momen yang baik, momen Ramadan ya.
Itu dia, 3 berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.